Gue udah khianatin temen-temen gue. Padahal temen-temen gue udah baik banget sama gue. Ya Allah, ampun ya Allah, ampun. Astagfirullah. Lu siapa beraninya ngatur gua? Lu turutin aja apa yang gue bilang.
Atau jangan sampai gue yang ngabisin lo.
Gue akan telepon Dado, terus minta tolong datang ke rumah gue.
Lu bisa jegat Dado di arah menuju ke rumah gue, Lex.
Nggak seharusnya lu mancing emosi gue.
Apa dosa-dosa gue bisa diampuni sama Allah?
Gue udah ngianatin temen-temen gue.
Ampun ya Allah, ampun.
Apa sih, Non?
Papi udah berangkat kerja ya?
Kayaknya tumben pagi-pagi banget.
Reva juga gak sempet lihat.
Ih, si non teh gimana sih?
Si tuan teh udah pergi lagi kayaknya mah.
Dia teh perginya teh ke rumah nyomud.
Tadi teh mau bangunin Non, Nonnya masih tidur.
Udah gitu non teh kelihatannya pules banget.
Untung aja gak ada Den Boy.
Coba kalau ada Den Boy, Non teh pasti malu.
Surti ini apaan sih?
Seinget aku papi udah pulang kok.
Orang papi sempat ke kamar aku.
Kayaknya mau nemuin aku.
Cuma karena aku udah tidur.
Jadinya papi nggak sempet ngobrol sama aku.
Tapi aku denger.
Karena aku nggak tidur sebenarnya, Bi.
Tapi udah pulang kok.
Iya, si tuan.
Henry.
aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur